Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menghadiri peresmian produksi dan pelepasan ekspor perdana.
Salah satu mobil keluaran Toyota.
Peresmian ini dilaksanakan di pabrik TMMIN Karawang, Jawa Barat pada Selasa 13 Juni.
Sebelumnya ada Toyota Innova Zenix Hybrid, Suzuki Ertiga Hybrid, dan Wuling Almaz.
Kini Yaris Cross HEV menjadi mobil hybrid keempat yang diproduksi di Indonesia.
Yang siap diekspor ke 25 negara di seluruh dunia.
Rencananya produksi mobil tersebut akan memenuhi pasar domestik dan ekspor secara bersamaan.
Hal ini artinya tenaga kerja anak bangsa sudah bisa memenuhi kualitas ekspor. Jumlah yang diproduksi untuk dalam negeri sekitar 2.
Dan untuk ekspor ya hampir sama lah, 2.000 unit. Jadi Toyota tuh selalu domestik dan ekspornya 50-50.
Ini akan diekspor ke Asia Tenggara dan negara-negara Amerika Selatan.
Dan ini pertama diproduksi di Indonesia.
Ia menambahkan rata-rata produksi mobil hybrid Toyota sekitar 4.000 unit.
Tahun ini target ekspor mobil hybrid Toyota mencapai 150 ribu unit.
Dengan semakin meningkatnya ekspor ke luar negeri,
Ia berharap Indonesia dapat memimpin pasar kendaraan elektrifikasi di pasar Asia Tenggara.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang optimistis adanya peningkatan ekspor mobil hybrid.
Merek atau produk-produk yang berbasis hybrid juga masih memiliki pasar yang cukup tinggi.
baik kita domen
Domestik maupun di global.
Dan tadi saya sudah sampaikan ke Deputy Asia Region dari Toyota.
Untuk yang pertama meningkatkan atau membuka pasar ekspor untuk Australia.
Dan kedua meningkatkan produk-produk hybrid untuk masuk ke penetrasi ke pasar domestik di Indonesia.
Agus menyebut pemerintah terus mempercepat akselerasi pembangunan ekosistem kendaraan hybrid.
Kemudian terus mensosialisasikan.

Mengubah kultur kendaraan konvensional menjadi kendaraan berbasis listrik. Syifa Hanifah, Septiadi Pradana, Karawang.